Hasyim Muzadi sendiri baru saja pulih dari sakitnya setelah dirawat intensif selama beberapa hari pada pekan lalu.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan tiba di kediaman Hasyim Muzadi di Pesantren Al-Hikam, Kota Malang, Jawa Timur sekitar pukul 10.30.
Saat ini penjagaan ketat sudah dilakukan di pesantren yang menjadi satu dengan rumah Hasyim Muzadi.
Puluhan anggota TNI dan Polri bersenjata lengkap juga berjaga-jaga di sekitar pesantren.
Selain itu, penjagaan juga dilakukan oleh puluhan anggota Banser NU.
Hashim Muzadi baru pulih beberapa hari lalu setelah 3 hari dirawat intensif di rumah sakit.
Anggota Dewan Pertimbangan Presiden berusia 70 tahun ini pun masih harus beristirahat total untuk memulihkan kondisinya.
Dan mengenai kedatangan Presiden Joko Widodo ke kediaman Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Kita sudah terhubung dengan produser CNN Indonesia, Rangga Umara, langsung dari kediaman.
Selamat pagi, Rangga.
Rangga, Presiden Joko Widodo hari ini dijadwalkan akan menjenguk begitu untuk Bapak Hashim sendiri.
Bagaimana dengan persiapannya untuk hari ini, Rangga?
Selamat pagi, Hanum.
Tampaknya Presiden Joko Widodo ini tiba lebih awal dari yang dijadwalkan.
Dari jadwal yang kami terima dari Korem di Malang.
Presiden Joko Widodo akan tiba sekitar pukul 10.
Tetapi baru saja dapat Anda lihat di sini, Presiden Joko Widodo beserta rombongan baru saja datang.
Tampak di sini mobil-mobil yang sedang mengantri tadi.
Presiden Joko Widodo datang bersama sekian rombongan, termasuk juga di dalamnya ada Gubernur Jawa Timur.
Soekarwo dan juga beberapa pejabat dari.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Bahkan pada malam hari kemarin sendiri pun.
Kedatangan Presiden Joko Widodo sudah diawali begitu dengan kedatangan Menteri Rini Suwandi.
Juga sudah sempat menjenguk datang ke kediaman Hasyim Muzadi yang menjadi satu dengan pesantren Al-Hikam di Kota Malang, Jawa Timur ini.
Dan sampai sekarang Presiden Joko Widodo sudah masuk ke dalam melakukan pertemuan secara tertutup.
Pihak keluarga sendiri tampak membatasi begitu akses bagi para wartawan, media untuk bisa meliput kunjungan ini sampai masuk ke dalam rumah kediaman Hasyim Muzadi.
Tadi juga ada seorang anggota Korem TNI yang menyampaikan pesan dari pihak keluarga.
Dia menyampaikan kepada para wartawan yang hadir di sini bahwasannya keluarga tidak ingin diganggu, tidak ingin.
Ada banyak orang yang berada di sekitar lingkungan rumah Hasyim Muzadi.
Wartawan dan awak media hanya diberikan akses sampai ke batas halaman dari pesantren saja.
Tidak sampai masuk ke dalam areal rumah pribadi Hasyim Musadi yang berada tepat di belakang pesantren Al-Hikam.
Dan memang pesantren Al-Hikam ini sendiri diasuh oleh Hasyim Muzadi sejak lama, sehingga tempat tinggalnya pun menjadi satu dengan pesantren ini.
Dan memang Hasyim Muzadi ini baru saja pulih betul dari sakitnya.
Pada pekan lalu.
Sekitar 3 atau 4 hari Hasyim Muzadi sempat dirawat secara intensif di ruang ICU di Rumah Sakit Lafayette.
Sebelum akhirnya kemudian bisa dipulangkan untuk diharuskan untuk beristirahat total untuk mengembalikan kondisinya.
Dan juga Hanum, seperti kita ketahui, Hasyim Musadi selain menjabat saat ini sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden,
Dia adalah mantan ketua PBNU yang menggantikan Kiai Haji Abdurrahman Wahid atau Gus Dur.
Almarhum, dan kemudian Hasyim Muzadi digantikan oleh Kiai Haji Said Agil Siroj sebagai ketua PBNU sekarang.
Nah, dan juga tentu kita tidak akan lupa bahwa Kiai Haji Hasyim Muzadi pada tahun 2004 ini juga pernah menjadi calon wakil presiden.
Dia berpasangan dengan Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum PDI Perjuangan, sebagai presiden.
Nah, pasangan Megawati dan Hasyim Muzadi ini bahkan sempat melaju ke putaran kedua.
Pilpres tahun 2004 yang lalu. Di putaran pertama mereka mendapatkan suara cukup lumayan, 26, sekian persen.
Tetapi pada putaran kedua mereka harus kalah dengan pasangan Susilo Bambang Yudhoyono dan Yusuf Kalla yang kemudian menjadi presiden ke-6 Republik Indonesia.
Dan tentu sekarang kita semua berharap mendoakan agar Hasyim Muzadi, Kiai Haji Hasyim Muzadi ini bisa kembali sehat, sembuh dan bisa beraktivitas seperti sedia kala. Baik, terima kasih Rangga Umara atas laporan Anda langsung dari Malang, Jawa Timur. Ya, mudah-mudahan juga memang Bapak Hasyim bisa kembali pulih begitu, dan memang nampaknya persiapan dan juga pengamanan sudah cukup matang. Betul. Karena tapi tentunya pengamanan juga nampaknya sudah cukup banyak juga ya Hanum ya, karena ini tentunya mengingat bahwa Bapak Hasyim sendiri pun harus beristirahat. Betul, gitu. Karena memang seperti yang diberitakan di online-online bahwa Kiai
Hasyim Muzadi ini merupakan salah satu anggota Dewan Pertimbangan Presiden sejak tahun 2015 lalu.
Jadi memang kedekatannya dengan presiden ya tidak diragukan lagi sampai Pak Jokowi jauh-jauh untuk menengok ke Malang.
Betul, mudah-mudahan segera pulih Bapak Hashim.
Dan juga kita akan beralih ke informasi.